Ada yang nyariin kamu. Oh, tapi Iya. Kamu nggak bohong kan? Dia beneran nggak datang. Anissa, aku.
Anissa, aku udah bikin kamu sedih ya? Enggak. Mira. Kamu kok ada di kamar aku? Kak Evita, aku... Mulai hari ini, Mira akan tinggal
Bersama kami. Dan dia juga akan tinggal di kamar ini. Jadi
Evita, kamu selalu lupa.
Kalau semua ini yang berhak adalah Mira sebenarnya, bukan kamu.
Dari situ aja bisa ketahuan kok.
Bahwa keirian kamu sama Mira luar biasa sekali.
Sampai haknya Mira pun kamu mau rampas.
Evita sama sekali nggak bermaksud seperti itu, Ma.
Evita nggak keberatan kok.
Ya jelas nggak keberatan dong.
Sekarang Evita beresin.
Barangnya Evita dulu ya.
Mama suruh Evita pindah kamar.
Karena Mira ingin kamarnya Evita.
Mama, Mira kan sudah punya kamar, Ma.
Kok Mama main setuju aja?
Papa, Mira itu bilang karena dari sejak dulu dia ingin sekali di kamarnya Evita.
Nah, sekarang kenapa harus dilarang sih?
Papa harus ingat, anak kandung kita itu Mira, bukan Evita.
Tapi apa sih, Pak?
Papa mau bilang kalau Mira itu bukan anak kita.
Jangan gitu dong, Pak.
Mama mohon dan sama Papa, sekali ini aja.
Papa bisa kan ngeliat Mama senang?
Masa Papa nggak sadar sih?
Akhirnya pencarian kita udah berakhir, Papa.
Seharusnya kita tenang, kita bahagia.
Mira udah bersama kita.
Gadis itu Mira, Papa.
Halo. Ya Pak Fikri. Gimana, udah ketemu sama gadis itu?
Saya bukan Pak Fikar, Pak.
Saya cuma memberitahu, Pak, bahwa Pak Fikar sudah meninggal, Pak.
Pak Fikar meninggal.
Saya sangat
mbak dia kemanaad
Saya tidak bisa.
Menghindarinya, Pak. Tapi saya akan bertanggung.
dari ketika ada truk truk
Ada, Pak.
Yakin, Pak. Bahkan dompetnya pun tidak ada, Pak.
Cuman HP ini yang saya temukan, Pak.
Padahal semua sudah begitu dekat untuk menemukan Anissa.
Tapi sepertinya aku kembali kehilangan jejak dia.
Sekarang ini orang yang mencari Anissa tadi pasti udah ketemu sama Anissa.
Aku mau samperin Anissa dan ucapin selamat.
Karena bentar lagi Anissa akan ketemu sama keluarganya.
Kayaknya ada yang lagi bahagia nih.
Ada orang yang nyamperin kamu kan?
Tadi ada orang yang nyamperin aku.
Dia nanya alamat kamu.
Aku kasih alamat ini.
Ya, aku juga kurang jelas sih ceritanya.
Terus katanya bosnya suruh dia nyari kamu.
Dan aku duga bosnya dia itu keluarga kamu.
Emang.
Bener ada yang nyariin aku.
Nggak ada yang nyariin kamu.
Dia beneran nggak datang?
Anissa, aku udah bikin kamu sedih ya?
nanti aku balik
Aku.
Kok.
nanti aku balik
nanti aku balik
nanti aku balik
nanti aku balik
Mungkin keluarga aku yang mau nyari aku.
Mungkin mereka berubah pikiran.
Atau mereka nggak serius.
Karena kalau mereka serius,
Mereka pasti kalau nyari aku langsung datang ke sini.
Mungkin mereka benar-benar nggak pernah nginginin aku.
Kamu jadi nangis kayak begini?
Kalau ngomongin keluarga aku pasti kayak gini.
Ya, tahu gini aku nggak nanya kamu.
Ternyata gue bisa.
Tidur di kamarnya Evita.
Untung aja gue mau ikutin permainannya Bayu.
Dan gue juga yakin suatu hari nanti gue bisa jadi penyiar terkenal seperti Evita.
Mau gak mau dia harus ngikutin keinginan gue.
Gue kan adiknya.
Dan gue juga anak kandung.
Pasti nyariin aku deh.
Dari tadi aku teleponin kamu, kenapa nggak diangkat?
Aduh, kamu jangan marah-marah gitu dong sama aku.
Aku yakin kamu gak bakal marah kalau kamu denger cerita aku.
Kamu ada di rumah itu.
Dan kamu tahu?
Sekarang aku berhasil ngejajah kamarnya Evita.
Aku sangat senang mendengar ini.
Pokoknya kamu harus terus berusaha.
Untuk merebut hati mama dan papa angkatnya Evita.
Buat dia menderita.
Sekaligus merebut semua harta benda mereka.
Pokoknya kamu tenang aja.
Setelah aku dapat uang dari sini, aku pasti kasih bagiannya ke kamu.
Uang dari sini.
Kamu mau

dikasih dari sana
Aku gak ngerti maksud kakak.
Kamu jangan bersikap seakan gak ada apa-apa ya.
Jelas-jelas tadi aku dengar sendiri dari luar.
Kamu membicarakan soal pembagian uang.
Dapetin uang dari sini.
Sebenarnya apa sih tujuan kamu?
Jangan-jangan kamu pura-pura sebagai Mira karena kamu punya tujuan lain di rumah ini.
Jadi gitu ya, Kak.
Karena kakak gak percaya sama aku, makanya kakak diem.